Kudune niku wong berkeluarga berdene sabar.
Sejak pagi. Hawa dingin menusuk kulit di lereng Sindoro pun tak ia rasa.
Sudah menjadi tugasnya menyiapkan sarapan untuk suami tercintanya, Pak Wagio.
Saya pun ikut membantu.
Ya, karena kondisi dapur yang memang cukup sempit gitu ya.
Terus juga nggak tinggi ini.
Saya berdiri juga.
Udah mepet banget dengan atap ya.
Jadi kalau masak ya agak berasa panas gitu.
Emang pengap ya kondisinya ya.
Tapi inilah sehari-harinya Bu Dani sama Pak Wagio.
Kalau masak kepanasan ya biasa, tapi masih mending lah ibarat kata.
Mereka masih bersyukur karena punya rumah untuk berlindung dari panas.

Pak, niki Pak, sarapan riyen, Pak. Paringi pundi niki? Mriku mawon. Ben Pak, monggo, Pak.
Kami menikmati sarapan di ruang depan.
Ruang tidur yang sekaligus menjadi tempat untuk berkumpul.
Sederhana, namun terasa hangat.
Sudah 2 tahun belakangan Bu Nani harus menjadi tulang punggung utama bagi keluarganya.
Sang suami yang biasanya begitu tangguh bekerja sebagai kuli pasir dan batu.
Terpaksa harus beristirahat karena penyakit jantung dan stroke yang dideritanya.
sementara empat anak mereka sudah berumah tangga dan merasa terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu terlalu
Dengan kondisi ekonomi yang tak lebih baik dari kedua orang tuanya.
Sejak 2 tahun pun mboten teng lepen. Apa sesek napa?
Apa to, Pak?
Mboten sesek niku.
Pertama niku ya, pertama sakit, rikine sakit.
Mlampah nggak bisa. Kalau udah.
Saya tidur, tidur itu nggak bisa menyat, nggak bisa ngomong.
Nah, niki pun saged ngomong ngeten pun pinten?
Tigang sasi pun.
Oh, baru 3 bulan.
Di masa tuanya, mereka tak berharap banyak.
Bisa tetap sehat dan bekerja semampunya.
Sudah sangat bersyukur.
Kapan terakhir? Misalnya.
Maem teng warung napa teng
Pengen apa mboten, Bu?
Lah nggih pengen.
Tapi nah nggak punya uang.
Bapak terakhir kali ngajak Ibu jalan-jalan kapan, Pak?
Nggih, mlaku-mlaku ndelok kutha misalnya gitu.
Mosok sak suwene nikah dereng.
Nikah wis pinten tahun berarti?

Sudah 41.
41 tahun. Kudune niku wong berkeluarga berdene sabar.
Kula sing di rumah ya sabar.
Sing ngrumat nggih Sabha.
Niki nggih ngijini kali kula, kula nggih kudu.
Joni kali niki.
Dadi aman.
Insya Allah.
Dari rumah kami menuju ke Sungai Galo.
Di Desa Perboto Wonosobo, sebagian warganya memang mengandalkan hidup dari sungai ini.
Usia saya boleh lebih muda, namun tenaga saya seolah tak ada apa-apanya.
Setengah mati rasanya badan ini harus melakoni pekerjaan yang mengandalkan fisik.
Ini saya kebayang kerja berdua aja lumayan, sebentar aja udah berasa.
Ibu sehari-hari kerja dari pagi sampai siang.
Ya saya itu sendiri saja.
Belum lagi kalau dapat batu-batu.
Yang ngirik yang ngangkut sendiri.
Belum lagi mau apa? Pukul-pukul apa? Mecahin batunya.
Pasir-pasir ini harus diayak terlebih dahulu sebelum dibawa.
Ibu nggak kuat sih ini mah. Ini nggak kuat, Bu. Kurangin aja deh, Bu.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh.
Aduh. Aduh, aduh, aduh.
Diketawain loh kata ibunya. Emang enak? Nggak enak emang, tapi hari-hari begini kerjaan.
Ya, Bu?
Ada. Aduh.
Abot, Bu. Udah sini, Bu. Ibu ini jarinya.
Di tengah terik matahari siang itu.
Di antara lelah yang terasa di sekujur tubuh.
Bu Nani membagikan kisahnya.
Bu, nyuwun sewu lah nek pas lagi rendeng terus golek pasir. Ini kan kali ini kali gede toh, Bu.
Gak samar ta.
Nek kula nek banjir nika musim banjir sareng nulas mboten wani.
Ngantos 10 kali, 5 kali bengi. Ding.
Maksudnya malam hari nyari?
Muntal-muntal mlaku kecekalan.
Munggah teng Tegal nika. Ngenu.
Apa dadi karo nyong ora ndek papa.
Ngono. Nyong kepengin.
Nukokna kalung karo dhewe ora daya. Lelah hari ini terbayar. Meski tak seberapa, uang Rp25.000 hasil menjual pasir membuat hari Bu Nani terasa lebih baik.
Dengan pasir dan batu di sungai.
Pak Wagio pun memilih untuk sibuk di rumah.
Ia tak lagi bisa bekerja berat karena penyakitnya.
Pria berusia 62 tahun ini.
Sehari-harinya mengurus ayam dan kelinci untuk menyibukkan diri.
Ayam dan kelinci pemberian orang ini ia urus.
Dan bisa ia jual untuk menambah kebutuhan sehari-hari.
Lokasi rumah Pak Wagio pun berada persis di pinggir sungai.
Resiko longsor pun sebenarnya juga cukup.
Niki kan dalamnya persis pinggir kali.
Yang ada pasir di jalan itu keluar semua, habis.
Tabungan-tabungan niku habis.
Karena.
Karena ya itu banjir.
Wajahnya berubah pilu jika membicarakan sang istri.
Pak Wagio merasa bersalah sekaligus tak berdaya.
Melihat istrinya yang terus bekerja keras.
Di tengah usia yang tak lagi muda.
Nek duwe rezeki pengen kasih apa ke bojo gitu?
Pengen ngasih apa Pak P?
Dadi karo nyong ora ndek papa.
Nukokna kalung karo.
Hari beranjak malam.
Namun masih ada pekerjaan yang harus diselesaikan Bu Nani.
Dengan penerangan seadanya.
Bu Nani harus memecah bongkahan batu.
Bu, ngeten iki diregani.
Pinten? Niki satu rit.
Satu rit itu sak pickup gitu.
Motor kecil itu yang roda tiga itu berapa?
Siapa bilang pekerjaan ini mudah?
Serpihan-serpihan batu ini sesekali terasa tajam dan menyakitkan bagi saya.
Ibu, tapi ini amannya emang harus pakai kacamata.
Nih, kelilipan tuh mesti sih.
Itu kan yang serpian-serpiannya itu bahaya, Bu.
Setelah dirasa cukup, waktunya kami beristirahat.
Malam ini saya menginap di rumah Pak Wagio dan Punani.
Jauh dari kata nyaman tentunya.
Ya udah, orang buat bapak ibu aja nggak punya kasur.
Jadi berharap tidur di sini ada kasur ya.
Ya, lebay gitu.
Jadi tidurnya hari ini?
Kloso kalau kata orang sini.
Tiker, terus sama ada karpet sih sebenarnya ya.
Hidup adalah tentang cara pandang.
Tak perlu juga risau akan.
Omongan orang.
Bagi Pak Wagio dan Bu Nani,
Hidup adalah soal nrimo.
Menerima segala suka dan duka dengan lapang dada.

iya iya yang deket
bukankah uhang gelap
satu orang cukup
bukankah bukan crit

beberapa perempuan zikir buat hidup
dan dengan merek luka terburuk
Tak berlebihan rasanya, pagi ini kami tim Berbuat Baik mengajak Pak Wagio dan Bu Nani memanjakan mata sembari berjalan-jalan.
Sepanjang yang mereka ingat, mereka sudah tak pernah lagi berjalan-jalan berdua sejak menikah 41 tahun lalu.
Kini saatnya membuat kenangan manis bersama mereka.
Hari ini jalan-jalan ya? Ya. Seneng nggak? Seneng lah. Kapan terakhir ke Wonosobo?
Belum tahu itu.
Pak, semenjak hidup saya di sini saya Belum tahu. Belum tahu. Belum tahu sih, belum.
Ajak alun-alun ya. Mudah-mudahan seneng ya, Bu.
Mau beli apa? Kalau ke Wonosobo?
Ada nggak duitnya? Pak. Nggak boleh.
Saya punya, tapi sedikit.
Berapa emang uangnya? 50. 50.
Itu yang dikantongin itu.
Nang anu pinjam itu ke juragan pasir.
Oh, itu buat sangu.
Phớt sang.
Jadi 50.000 punya uang pinjam buat sangu jalan-jalan Wonosobo. Ya.
Wes, nanti kita lihat ya 50.000 dapat apa ya, Pak? Iya. Ya wes.
Berbekal uang saku Rp50.000.
Pak Wagio terlihat begitu bersemangat mengajak istrinya.
Tujuan kami tak jauh.
Alun-alun kota Wonosobo saja sudah cukup membuat hari mereka berwarna.
Sebuah pemandangan sederhana namun membahagiakan.
Kedua orang cucu ini perlahan menghampiri penjual es puter.
Supaya nggak pusing kepalanya.
Ya, mangkat itu. Aku fotoin ya, kan belum ada foto berdua kan? Iya. Belum? Ya, belum. Nah, dilap dulu. Yang deket dong, kan suami istri harus mesra. Iya, yang dekat aja. Gawe kenang-kenangan sama Ibu Mila. Iya betul. Bapak lihat sini sama Ibu. Iya. Senyum ya. Ya, Satu.
dong kan suami istri harus mesra iya yang dekat aja hai gali kenang kenangan sama ibu mila iya
Baik. Nah, sekarang karena ini love dong. Bapak gini tangannya.
Pakai tangan kiri. Gini. Gini, Ibu gini. Iya, yeah, pacaran. Loh, gini loh, Pak. Gini tangannya. Tangannya gini. Juga bukan gitu. Gini.
Kami pun mengajak pasangan ini untuk makan siang di salah satu hotel di kota Wonosobo.
Sekali lagi, raut bahagia terpancar jelas di wajah mereka.
Kami seolah berhutang.
Ingin memberikan pengalaman istimewa yang kelak bisa mereka bagi ke anak cucu.
Tiba saatnya kami berpamitan. Eh, tapi sebelum pulang, Kami dari tim Berbuat Baik.
Memiliki satu lagi kejutan manis. Bapak dulu itu kan kalau Bapak cerita kalau punya rezeki.
Iya. Pengen apa? Kalau punya rezeki, saya mau beli perhiasan Untuk ini Istri saya. Buat? Untuk istri. Ya. Pengennya.
Iya. Sebelum saya pulang, ada hadiah dari tim Berbuat Baik. Aduh, mudah-mudahan.
Nih, Bapak buka. Iya.
Apa itu? Oh, ya kalau Ya, buat ini. Apa itu? Buat siapa?
Masya.
Terima kasih, Bu. Ya Allah, ya Allah.
Mila lancar selanjutnya.
Kini, pengharapan Pak Wagio dan Bu Nani tak muluk-muluk.
Memiliki sedikit modal usaha dan bisa mandiri.
Tanpa merepotkan orang lain, menjadi asa mereka di penghujung usia.